Kemarin Harley dan Brompton juga ada Ferrari warna.

Belum. Saya nggak bisa komen sesuatu yang belum pasti.
Tapi sudah lihat belum, Pak, ada video yang beredar?
Ya kalau video, video macam-macam juga banyak yang keluar.
Tapi sejauh ini laporannya ada laporannya belum, Pak?
Sudah beredar di media dan Saya belum.
Saya tidak bisa melakukan itu hanya karena video.
Saya rasa Pak Budi juga sepakat lah.
Sila ini ada Pak Budi gantian.
Pak Budi, tanggapan mengenai ini industri penerbangan?